Iya, Shell. Lo bener tadi emang gak kenapa-napa.
Tapi tadi tuh tiba-tiba dia tuh menjerit.
Terus tadi katanya dokter bilang.
Kalau bisa ularnya tuh udah menjalar ke mana-mana.
Kemungkinan apa, Riva?
Kemungkinan tangannya Rifki bakal diamputasi, Shell.
Mbak, permisi, silakan menunya.
Kamu pesen apa, El?
Kayaknya El nunggu temennya ibu aja deh.
Mbak, sementara satu air mineral ya.
Selebihnya nanti saya nunggu teman saya.
Oh iya, buku menunya saya tinggal di sini ya.
Terima kasih ya.
Iya.
Kenapa jadi Alang deg-degan ya?
Kamu nih gimana sih, harusnya yang deg-degan itu ibu, bukan kamu.
Aku gak pernah ngerasain kayak gini sebelumnya tau, Bu.
Temennya ibu udah jalan belum?
Harusnya sih udah.
Tapi mungkin kena macet kali ya di jalan.
Shell, Rifki. Botol kecap kenapa? Shell, lo pokoknya harus ke sini sekarang. Ini kondisinya tuh gawat banget dan mengkhawatirkan banget. Shell, lo harus hibur Rifki ya.
Tadi perasaan pas gue video call biasa-biasa aja kayaknya.
Iya, Shell. Lo bener tadi emang gak kenapa-napa.
Tapi tadi tuh tiba-tiba dia tuh menjerit.
Terus tadi katanya dokter bilang kalau bisa ularnya tuh udah menjalar ke mana-mana.
Kemungkinan apa, Riva?
Kemungkinan tangannya Rifki bakal diamputasi, Shell.
Ya ampun, botol kecap.
Shell, gimana dong, lo harus ke sini sekarang ya, Shell.
Udah, gak apa-apa. Sekarang gue ke sana ya.
Gue gak tega banget sama Rifki yang lagi sakit.
Tapi malah harus kejebak sama modusnya Arin.
Maaf banget kalau El ke rumah sakit sekarang gak apa-apa kan, Bu?
Kenapa sih?
Botol kecap, bu, kasian banget.
Kan tangannya kepatok tuh.
Kata kemungkinan diamputasi. El ke rumah sakit sekarang gak apa-apa kan, Bu?
Ya udah kamu ke sana ya. Apa perlu ibu temenin?
gak usah ngapain ya
Gak usah, Ibu, biar tunggu temen ibu aja.
Ntar kabarin ya, Bu.
Salam buat botol kecap.
Cepet sembuh ya.
Ojek lama banget coba.
Mas Agus ya?
Mau pakai jas hujan nggak, Mbak?
Gak usah, gak usah.
Sama El, tapi.
Tiba-tiba temennya telepon, katanya temen cowoknya yang masuk rumah sakit itu kondisinya memburuk.
Iya. Teman spesialnya El ya.
Sepertinya urgent banget sampai El harus pergi buru-buru.
El sih bilang bukan temen deketnya.
Cuman ya kalau aku bilang sih mereka deket.
Itu loh Mas, dia itu sakit karena.
Dek. Ya ampun, Dek.
Siapa ke sini? Ibu.
Tuh kan kamu lari-lari jadi jatuh.
Maaf ya Bu, sudah merepotkan.
Iya. Pinter kok ya.
Sayang sekali ya.
Padahal aku berharap sekali malam ini bisa ketemu sama El.
Iya, Mas El juga pengen banget kenalan sama kamu.
Mungkin next time kita bisa atur waktu lagi untuk ketemu sama El.
Ayah, Mas mau pesen apa?
Kamu orang berdua mari ke sini juga.
Jangan nonton saja.
Ah, lu mau, Bon?
Guys, gue butuh bantuan kalian.
Ale kenapa lagi?
Itu muka kenapa tegang?
Hawa-hawanya kericuhan nih.
Gue mau kalian temenin gue.
Untuk bikin perhitungan sama Ardi.
Ardi ajak ribut kah?
Karena kemarin dia menang dengan cara curang.
Jadi gue mau balas dia sekarang.
Bagus itu, kawan.
Ini baru sah.
Beta jadi semangat toh.
Harga diri negara IPS itu toh.
Tidak boleh diinjak-injak.
Gue kan makan udah.
Minum juga udah.
Obat juga udah diminum.
Sekarang gue kepengen istirahat.
Ya, bentar ya.
Aduh, sakit ya lehernya.
Gak bisa kayak gitu lah.
Gue kan disuruh bokap lo jagain lo.
Istirahat ya.
Gue nggak bisa kalau ada orang di sini.
Yang ada gue gak tidur-tidur.
Oke, kalau enggak lu keluar dulu deh.
Kalian berdua pergi dulu.
Biarin Rifki istirahat, tidur.
Siapa lo ngajak-ngajak gue?
Justru kan biar akrab.
Ngobrol-ngobrol tuh siapa tahu kalian keluarga jauh, saudara jauh.
Pokoknya gue mau di sini titik.
Udah ikut aja ya.
Oh, atau enggak.
Lo mau gue bilangin suster ya?
Karena lo udah ganggu ketenangan pasien.
Udah susah banget deh.
Gak usah narik-narik gue.
Men, kayaknya kita harus meeting deh.
Kita harus bikinin planning acara apa yang harus kita bikin selama kita jadi pengurus OSIS.
Dedikasi lo tinggi abis.
Ngalang-ngalahin tinggi tiang listrik.
Lebih tinggi nih dari rambut lo nih.
Garing lo berdua.
Punya ide gak kalian?
Nyanyi udah pasaran, Bu.
Iya, pasaran banget.
Lu ngapain datang ke sini?
Karena kemarin lu menang dengan cara curang.
Susah banget ya lo terima kekalahan.
Lo mau taruhan apa lagi?
Gue gak mau buang-buang waktu gue ya.
Karena Rara sekarang udah punya pacar baru.